Tim Respati Polrestabes Surabaya Minggu dini hari menangkap 8 anak di bawah umur yang hendak tawuran di kawasan Demak, Surabaya.
Dalam razia tersebut, polisi juga mengamankan senjata tajam jenis samurai yang disembunyikan di atas pohon.
MDF, remaja belia warga Simorojosari, Surabaya ini tak bisa berkutik saat diamankan tim Respati Polrestabes Surabaya.
Bocah ingusan ini diduga hendak melakukan aksi tawuran di kawasan Demak, Surabaya.
Meski sempat bungkam, bocah ini akhirnya mau menunjukkan senjata yang disembunyikannya di atas pohon.
Hasilnya empat senjata tajam jenis parang.
Golok dan samurai pun berhasil ditemukan.
Saat diinterogasi, keempat remaja mengakui jika mereka hendak mengikuti aksi tawuran.
Usai dilakukan pengembangan, polisi berhasil menangkap empat remaja belia lainnya di daerah Tambak Mayor, Surabaya.
Bahkan salah satu bocah menangis histeris saat digelandang polisi menuju mobil.
Patroli.
Mereka tidak mau tawuran.
Jadi tim Respati melakukan tindakan pencegahan supaya tidak terjadi korban.
Sehingga dengan adanya patroli ini diharapkan masyarakat Surabaya menjadi aman.
Dan bebas dari segala macam kerusuhan.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kedelapan remaja tersebut dibawa ke Mapolrestabes Surabaya berikut barang bukti.
Empat senjata tajam untuk dilakukan penindakan.